Permukiman di Jalan Kemandoran 1 Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Senin malam terendam banjir akibat meluapnya anak Kali Grogol.
Banjir dengan ketinggian mencapai 50 hingga 100 cm membuat aktivitas warga terganggu.
Menurut warga, kawasan ini merupakan langganan banjir yang selalu terendam jika hujan deras melanda ibu kota.
Ini bukannya sering banjir lagi, ya hujan aja sejam aja banjir pinggir kali mau.
Terus Pak, kira-kira berapa rumah Pak yang terendam di sini?
Kalau untuk berapa rumahnya paling dikit aja hampir 100 rumah, Pak.
Paling dikit tuh Pak, kalau sekarang ini udah hampir 125.
Hujan deras yang mengguyur wilayah Jabodetabek sejak sore hingga tadi malam.
Juga mengakibatkan permukiman di Larangan Kota Tangerang terendam banjir setinggi 50 hingga 70 cm.
Sejumlah kendaraan warga yang tidak sempat dipindahkan pun tak luput terendam banjir.
Menurut salah satu warga, banjir datang sejak pukul 7 malam.
Ada ratusan rumah di RW 10.
Dan 11 yang terendam banjir.
Habis Isya hujan langsung banjir aja.
Pokoknya banjir aja.
Ini udah sering banget.
Udah sering banget banjirnya. Ah, udah sering. Kira-kira ada berapa rumah Pak yang kerendam di?
Di sini boleh dikatakan 2 RW.
Sampai belakang RW.
9. Ini emang langganan banjir, Pak?
Permukiman ini merupakan daerah langganan banjir.
Disebabkan sistem drainase yang buruk.
Adanya bangunan di atas saluran air yang mengakibatkan saluran air mengecil.
Tim Liputan CNN Indonesia.